Semuanya kan tahu, selama janur kuning belum melengkung, kesempatan buat saya masih terbuka lebar.
Saya nih bakal terus berjuang untuk ngedapetin Adinda.
Asal dengan cara yang baik dan benar, Bang.
Itu udah pasti, Pak Ustadz.
Masalahnya sekarang kita juga bisa mendapatkan sesuatu dengan cara yang tidak baik dan tidak benar, Bang.
apa yang kamu lakukan
saya sendiri bang
Salam. Sama siapa?

Anak gadis nggak baik jalan sendirian.

Suami belum punya.
suami belum punya
Nyak nunggu di rumah.
Terus Babe ke pasar.
Masa sih mau ke sini aja sampai dikawal sama polisi?

Kumis mana?

Ibadah siang malam sama temen-temennya.
Mana kuat dia ibadah siang malam.
Apalagi di masjid.
Kong, Bang Hafid kan kerja di
Sono.
Emangnya kerja bukan ibadah?
Boleh juga ilmu lo.
Kan Bang Hafid yang ngajarin.
Gue nggak percaya.
Udah.
Tunggu engkong di saung.
Engkong mau ngomong.
Bener serius sama lo?
Serius, Kong.
Tapi kok udah lama.
Dia nggak pernah kemari lagi.
Siapa yang mau sering-sering kemari?
Habis tiap datang diteror mulu sama engkong.
abis tiap dateng diterorong mulu sama engkong
Kong tuh sebetulnya setuju.
Yang tahu cuma Dinda aja.
Bang Apit kan belum tahu kalau Engkong setuju.

engkong tuh cuma lagi ngetes mental dia doang
Doang.
Tapi jangan kelamaan.
Ntar kalau Bang Hafid mundur gimana?
Juga kan yang sedih.
Kong mau ngeliatin nasib.
Terus engkau.
Mesti bagaimana dong?
Ya udah, jangan ngetes terus dong.
ya udah jangan ngetes terus dong
Lagi pula kalau Bang Hafid tahu bakal diterima sama keluarga.

Kan jadi bisa konsentrasi buat
Nyiapin lamaran dari sekarang.
Tapi jangan buru-buru dong.
Bukannya kewajiban orang tua.
Menikahkan anak gadisnya yang udah dewasa.
Abang sih menurut apa kata Adinda aja deh.
Lo kenapa, Fit?
Katanya dia mau ngomong empat mata.
Ngomong secara serius.
Akhirnya lo tahu kan?
Pasti lu ditolak.
Ya, lo jangan.
Udah lo berangkat sono deh.
Lo disuruh jadi panitia.
Bang Jambrong nih nakut-nakutin aja.
Emang lu sirik lu, jelek lu.
Lo kenapa sih, Bro?
Semuanya kan.
Janur kuning belum melengkung.
Kesempatan buat saya masih terbuka lebar.
Saya nih bakal terus berjuang.
Untuk ngedapetin Adinda.
Asal dengan cara yang baik dan benar, Bang.
Itu udah pasti, Pak Ustadz.
Sekarang kita juga bisa mendapatkan sesuatu.
Dengan cara yang tidak baik dan tidak benar, Bang.
Jadi misalnya ini hari lo ditetepin dapat rezeki.
lima ratus ribu perak
lima ratus ribu perak
lima ratus ribu perak
lima ratus ribu perak
Tuh rezeki bisa lo dapet dengan cara yang halal.
Misalnya lo berniaga dengan jujur barang atau jasa.
Tapi bisa juga lo dapetin dengan cara yang haram.
Lo ngerampok, nyolong, nipu, dan lain-lain yang nggak bener.
Ditanya-tanya sama polisi.
Ada beras, gula, kopi, nih ame pakaian.
Ada juga duitnya lagi.
Kan tadi sudah saya kate.
Lu jaga rumah bentar ya. Emak mau nyusul bapak.
yang bener lho
Pak, pak, pak.
Apaan sih lo?
Gak ada. Dapat kiriman sama kita.
Hah? Yang bener lo?
pak kagak jadi pak
kagak jadi apa
Ada duitnya lagi. Bener nih? Iya, kagak percaya. Ya udah, mendingan balikin dulu. Oke, kita balik.
Ayo buruan. Pak, kagak jadi, Pak. Kagak jadi apa? Pokoknya kagak jadi. Kayak dompet gua.
Akhirnya gue setuju.
Lu bakal calon lakinya si Dinda.
Tapi gue nggak mau panjang-panjang nih.
Persiapan dulu dah.
Kong, ini terus terang nih, Kong.
Yang paling siap dari saya sih cuma persiapan batin.
Lahirnya saya masih kekok.
Udah nggak berfungsi.
Oh, bukan, bukan itu, Kong.
Maksud saya begini.
Saya minta waktu deh.
Nah sekarang berapa lu duit lu?
Jadi mau lu apa?
Kalau bisa sih engkong ame keluarganya Dinda sabar dulu deh.
Sembari saya ngumpulin duit dulu.
Nggak lama, Kong, paling setahun 2 tahun.
Bang.
Nikahnya sederhana aja.
Nggak usah maksain biaya tinggi.
Itu juga Bang Apit udah irit banget.
Kalau bisa juga nanti janurnya jangan terlalu melengkung biar nggak terlalu mahal.
Nunggu setahun sih kelamaan.
Kalau gitu ntar dulu deh.